Ini semua proses sudah berjalan.
Dan hari ini sudah ditentukan.
Berkoalisi dengan semua mas atau.
Dalam arti gimana nih, Mas? Akhirnya mengajak semua atau?
Punya cita-cita yang sama.
Pertama kali setelah penetapannya di KPU.
Membagikan susu kepada anak-anak di wilayah Rusun Muara Baru.
Kenapa Rusun Muara Baru menjadi yang pertama dikunjungin, Mas?
Pengen silaturahmi lah dengan warga.
Enggak ada yang namanya perayaan.